Untuk keenam kalinya kompetisi pemadam dan penyelamat atau Indonesia Fire and Rescue Competition digelar.
Dalam kompetisi tersebut, tiap tim harus menyelesaikan tantangan seperti memadamkan pesawat terbakar.
Evakuasi korban di reruntuhan dan berbagai tantangan lainnya.
Penyelamat melakukan evakuasi saat kecelakaan kendaraan. Kedua aksi tersebut adalah bagian dari kegiatan kompetisi pemadam dan penyelamat atau Indonesia Fire and Rescue Competition yang diselenggarakan di STPI Curug sejak 14 Oktober lalu.
Ada sebanyak 21 tim penyelamat darurat atau Emergency Response Team yang bertanding dalam kompetisi ini.
Mereka berasal dari berbagai perusahaan tambang swasta maupun BUMN yang memiliki tim IRT secara mandiri.
Ke-21 tim ini bertanding dalam 8 nomor lomba.
Di antaranya penyelamatan kebakaran pesawat, penyelamatan pada kecelakaan kendaraan,
Penyelamatan di ketinggian, pertolongan korban bangunan terbakar,
Pertolongan di air, serta pertolongan di bangunan runtuh.
Tidak mudah melakukan serangkaian kegiatan pertolongan semacam ini.
Dibutuhkan keahlian serta alat-alat khusus yang harus dikuasai oleh masing-masing personel.
Selain itu, kerjasama tim juga menunjang keberhasilan misi.
Saya sendiri pribadi yang paling penting itu adalah kita saling percaya satu dengan yang lain.
Untuk penyelamatan di reruntuhan gedung.
Setiap tim diberi waktu maksimal 50 menit untuk menyelamatkan korban.
Sementara untuk pertolongan gedung terbakar,
Setiap tim hanya diberi waktu 15 menit saja.
Sudah berlangsung untuk yang keenam kalinya.
untuk tahun dua ribu sembilan belas
Merupakan pertama kalinya dilaksanakan di Sekolah Tinggi Penerbangan Indonesia di Curug, Tangerang, Banten.
Sebenarnya ini tujuan akhirnya dari STPI Curug ini.
Untuk melakukan kegiatan kompetisi di sini itu.
Selain publikasi itu sebenarnya apa aja, Pak?
Yang pertama memang publikasi.
Kedua, memperkenalkan aset yang kita miliki yang sudah dibiayai oleh pemerintah.
Yang ketiga adalah kita nantinya akan mengadakan training-training.
Di Kementerian ESDM.
Indonesia sebagai negara dengan potensi bencana cukup tinggi.
Sudah sewajarnya memiliki banyak tim penyelamat yang memadai.
Untuk saat ini, hanya instansi tertentu dan perusahaan tambang besar saja.
Yang memiliki tim rescue berkemampuan baik.
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Tangerang, Banten.